Selalu saja ada yang menarik pastinya datang dari persidangan Setia Novanto dalam kasus KTP elektronik.
Termasuk tingkah Novanto selama sidang yang banyak menarik perhatian dan menjadi bahan perbincangan.
Berikut kami hadirkan beberapa potret momen-momen selama persidangan.
kita akan bahas
Kita akan bahas bersama Iwan Krisnanto, pakar mikro ekspresi wajah.
Mas Iwan, selamat malam.
Kita melihat, Anda juga pasti melihat di media televisi, kemudian di media online.
Unik sekali, menarik sekali kalau kita melihat bagaimana Setia Novanto memberikan pernyataan.
Atau paling tidak menunjukkan ekspresi ekspresi lah selama persidangan.
Seperti misalnya hari ini ketika pembacaan vonis.
Kayaknya lebih banyak tertidur.
Tapi tidur kayaknya bukan yang baru kali ini ya.
Sebelum-sebelumnya juga pernah gitu.
Kalau saya lihat dari ekspresifnya Setia Novanto tidur itu adalah merupakan sebuah ada penyesalan.
Dan juga di situ dia sedang dalam berpikir apakah dia harus mengakui.
Atau membeberkan fakta-fakta yang telah ditemuin sebenarnya.
Oke, jadi tidur itu bukan berarti tidur, tapi apa?
Secara pemikiran otaknya sedang bekerja untuk berpikir kira-kira ini mau ngapain.
Atau memberikan pernyataan apa gitu ya Mas Iman ya?
Iya, seperti itu. Jadi di dalam RAM-nya itu adalah sebuah pemikiran.
Dan juga berbicara dalam hati sendiri langkah-langkah apa yang harus saya lakukan.
Sehingga pada saat yang bersangkutan itu divonis atau apa pun itu bisa melakukan langkah selanjutnya.
Oke, yang dari Anda pelajari.
Terus Anda amati juga selama persidangan Setia Novanto ini, ekspresi ekspresi yang ditunjukkan.
Yang ditampilkan genuine nggak sih, Mas?
Artinya memang secara asli ya seperti itu, nggak dibuat-buat atau apa?
Kalau saya melihatnya itu ada drama ya di balik itu.
Drama, dramanya seperti apa yang Anda analisa?
Jadi seperti ada misteri yang memang harusnya dibuka secara besar-besaran.
Tapi kuncinya sebenarnya di Setia Novanto.
Jadi Anda menangkap ada kejanggalan, ada kebohongan di dalam pernyataan-pernyataan itu ya.
Melihat dari ekspresi gitu.
Apa Mas, atas dasar apa atau atas dasar indikasi apa kalau dari pengamatan atau mikro ekspresi wajah ini?
Saya melihat tadi salah satu tadi foto di detik.com.
Pada saat Setia Novanto masuk ke ruang sidang dalam keadaan muka yang datar seperti itu ya.
Itu sebenarnya tidak bukan apa ya.
Kalau kita lihat seperti orang pada umumnya di memasuki ruang sidang.
Itu pasti ada guratan-guratan di wajah yang menunjukkan kesedihan, penyesalan, atau apa pun itu.
Dengan datarnya wajah itu berarti ada sesuatu di baliknya.
Jadi dalam artian di sini apakah memang yang bersangkutan ingin membuka semuanya?
Atau harus disimpan atau dia harus.
Bertanggung jawab atas semua ini demi keselamatan semuanya.
Begitu kurang lebih kalau saya lihat.
Hal-hal kayak gini sebenarnya merefleksikan kepribadian seseorang yang sebenarnya.
Atau dia lebih fokus, kita lagi ada di masalah misalnya ada di kasus KTP elektronik.
Di sidang KTP elektronik.
Kita fokus di sini atau memang mengaplikasikan memang ini sebenarnya kepribadian seseorang.
Kepribadian Pak Setnov.

Kalau saya lihat bukan.
Kalau saya lihat Pak Setnov itu adalah orang yang ekspresif sebenarnya.
Dari guratan wajahnya.
Pada saat dia suka, dia akan mengeluarkan pancaran kesukaannya.
Pada saat dia sedih atau dia senang akan memancarkan semua itu.
Karena memang kalau kita perhatikan ya, bukan hanya beredar dari peredaran meme.
Kemudian parodi-parodi agak berbeda sekali bagaimana transisi wajah Pak Setya Novanto.
Ketika sebelum masuk atau terseret.
Dalam pusaran kasus KTP elektronik ya.
Mas, kalau misalnya Anda lihat juga banyak sekali meme mulai dari ketika pas atau sakit.
Kemudian ada safety yang listrik, waktu itu juga mengalami kecelakaan dan sebagainya.
Itu juga masuk dalam hal-hal yang dibuat-buat?
Kalau melihat dari apa ekspresi wajah?
Kalau misalnya di.
Karena memang kalau saya lihat dari kejadian-kejadian sebelumnya.
Kalau kita harus ke belakang, itu ada memang ketidakwajaran sebenarnya.
Dari indikasinya, dari pengamatan Anda, analisa Anda?
Jadi misalnya contoh pada saat yang mobil tertabrak di tiang listrik itu.
Kenapa pada saat misalnya di wajah yang tertampil di media itu adalah wajah seolah olah tidak terjadi apa apa.
Di wajahnya atau lukanya atau apa pun itu semuanya bersih.
Dan pada saat di.
Sudah bebas dari rumah sakit, artinya keluar, terus seolah olah tidak mencerminkan seperti orang yang memang baru sakit seperti itu.
Mas, kalau Anda kan pasti sering sekali melihat atau mungkin menghadapi kasus-kasus di mana tersangka atau terdakwa ketika ada dalam suatu persidangan ya.
Bagaimana sih sebenarnya untuk membedakan ketika seseorang itu terdakwa atau tersangka ada dalam posisi atau mengeluarkan ekspresi yang benar-benar genuine, artinya alamiah.
Natural sesuai dengan perasaan dia saat ini sama yang dibuat-buat.
Kalau kita ini kita sedikit keluar dari kasus yang ini ya.
Misalnya kalau contoh misalnya ada beberapa kasus yang berkaitan dengan narkoba dari selebriti-selebriti yang kita lihat di TV misalnya.
Itu sangat terlihat kadang ada yang ekspresi yang suka suka bilang, bukan saya melakukan ini, dan dia spontan melakukan itu.
Sementara kalau yang dibuat-buat sering kali.
Itu ya dia berkedok dengan menggunakan.
Akhirnya kalau dia beragama Islam, akhirnya dia menggunakan apa namanya pakaian-pakaian yang muslim misalnya.
Terus ya dia bilang ya tunggu selanjutnya, proses berikutnya segala macam.
Ya karena dia merasa memang dia itu tersangka dan itu benar dia lakukan itu.
Kalau saya melihatnya seperti itu.
Ada dua tipe orang pasti ya.
Ada orang yang responsif ketika ditanya atau menghadapi misalnya vonis begitu ya, responsif, reaktif, emosional.
Begitu lebih berbahaya.
Mana sih Mas, orang-orang yang responsif atau justru orang-orang yang diam, yang pikir-pikir dulu nih, tenang-tenang aja?
Kalau dari segi penyidikan sebenarnya yang agak lebih sulit atau lebih apa namanya harus diteliti lebih dalam lagi itu yang justru yang datar.
Karena kalau yang responsif atau ekspresif itu lebih mudah kita ambil keterangannya.
Kalau saya melihatnya seperti itu.
Terima kasih Mas Iwan Krisnanto sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih sekali lagi, Mas Iwan. Ya, baik, sama-sama, Mbak Fani. Oke, kita langsung lihat.
Kata apa saja yang muncul dari tagar Vonis Setia Novanto hari ini melalui data ontologi.
Yang berhasil dikurasi oleh tim dari Transmedia Sosial. Saya ajak Anda, kita akan buka bolanya.
Fokus di vonis Setia Novanto ya.
Hari ini selalu saja tertidur ya.
Kita tutup data ontologinya.
Kita akan buka apa kata atau komentar netizen atas vonis pidana Setya Novanto hari ini.
Saya ajak Anda kita akan buka yang pertama dari akun ini dia.
Akun @mahmudinma.
Pak Setya Novanto, selamat menjalankan ibadah di balik tahanan.
Semoga menjadi pribadi yang lebih baik lagi.
Sinis ya komentarnya ya.
Lalu berikutnya @ayubdijan.
Setelah papa minta saham, sekarang setelah divonis papa minta keringanan.
Oke, berikutnya kita lihat dari Rian Ernest.
Juga ikut mencuit apresiasi kepada pihak KPK.
Maling uang rakyat satu lagi masuk bui selama 15 tahun dan dicabut hak politiknya.
Sedih banget nggak ada elit politik yang hadir di pembacaan putusan.
Cuma satu politisi Golkar.
Lalu berikutnya dari Prof. A.S. Hikam.
Vonis untuk Setnov 15 tahun bui mengembalikan uang negara 7,3 juta dolar.
Pencabutan hak politik ditolak jadi justice kolaborator.
Katanya agak-agak lumayan lah ya menurut Prof. S. Hikam ya.
Dan yang terakhir dari @ronzi Kevin.
Setia Novanto cuma dipenjara 15 tahun, terus dendanya cuma 500 juta.
Lebih seru dramanya katanya daripada hukumannya.
Lebih seru meme-nya.
Atau mungkin juga ya.